Hingga 25 Januari membuat pengelola Gelora Bung Karno menutup semua venue olahraganya.
Imbasnya, beberapa cabor yang menggelar pelatnas di sana harus menghentikan kegiatannya.
Termasuk pelatnas atletik yang selama ini berlatih di Stadion Madya Senayan, Jakarta.
Program latihan yang sudah disusun pelatih pun menjadi berantakan.
Apalagi sebagian atlet atletik Indonesia rencananya akan turun di kejuaraan Asia di Tiongkok Mei mendatang.
Yang juga menjadi ajang kualifikasi Olimpiade Tokyo.
Mungkin kalau jarak jauh dia bisa di jalanan mungkin.
Tapi kan kalau untuk yang sprinter, untuk lompat tinggi itu kan nggak bisa di jalanan.
Kita butuh alat, kita butuh lintasan yang khusus gitu kan.
Nggak mungkin saya dilatih gawang di kolam, kan nggak mungkin.
Dan nggak ngebantu sebenarnya gitu.
Paling kalau di kolam atau di kamar, misalnya latihan di kamar gitu.
Ya cuma menjaga kondisinya dia gitu, biar nggak turun-turun banget.
Tapi kalau untuk ngebantu atau untuk menyamai program yang ada di track nggak akan bisa.
Fitri pun berharap pelatnas atletik mendapatkan dispensasi untuk tetap dapat berlatih di Stadion Madya.
Mengingat kawasan GBK juga tidak sepenuhnya ditutup untuk umum.
Terkait hal ini, Menpora Zainuddin Amali berjanji akan berkoordinasi dengan pengelola GBK.
Termasuk kemungkinan mencarikan alternatif lokasi latihan.
Spesifikasi sarana latihan atau lapangan taruhlah yang dibutuhkan.
Tentu akan dicarikan pengganti yang sama di tempat.
Saya yakin itu pasti ada.
Jadi dan kita berharap ini 2 minggu, benar-benar 2 minggu.
Kondisi pandemi yang belum juga mereda yang membuat tidak maksimalnya program latihan di Pelatnas.
Tentu akan menyulitkan atlet elit kita dapat mencapai puncak penampilannya.
Di sejumlah event yang akan berlangsung tahun ini.
Erlangga Wisnuaji, Nedi Pranedia, Jakarta.